Akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi, 62 orang tewas.
Saat ini tim SAR gabungan terus melakukan pencarian korban hilang di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Total korban hilang tercatat 25 orang.
Di Kabupaten Agam, dua orang diduga masih hilang.
Yakni Kecamatan Canduang dan Kecamatan Sungai Pua.
Tim juga dibantu dengan anjing pelacak untuk mencari korban hilang.
Sementara di Kabupaten Agam, Sumatera Barat, proses pembersihan dibantu dengan eskavator.
Material yang merusak bangunan sudah mulai dibersihkan dan dikumpulkan di satu titik untuk dibawa ke pembuangan.
Tim juga melakukan pembersihan lumpur yang masih mengotori bangunan yang tersisa.